Pandemi COVID-19 turut menghantam sektor energi dan mineral di seluruh dunia, termasuk Indonesia.
Selama lebih dari satu tahun, bisnis pertambangan dan energi sempat mengalami gejolak tidak menentu.
Namun Petrosi justru bangkit dan konsisten untuk membangun Indonesia.
Serta berjuang bersama masyarakat dan pemerintah melawan pandemi COVID-19.
Sejak didirikan pada tahun 1972, Petrosi menjadi perusahaan multidisiplin.
Yang bergerak di bidang kontrak pertambangan, rekayasa, pengadaan dan konstruksi.
Serta jasa minyak dan gas bumi.
Perjalanan selama hampir 50 tahun menjadikan Petrosi unggul dalam pengalaman.
Bahkan mampu menyediakan jasa pertambangan yang terpadu dan terintegrasi.
Pada tahun 1990, Petrosea tercatat sebagai perusahaan rekayasa dan konstruksi pertama.
Yang terdaftar di Bursa Efek Indonesia.
Kiprahnya di industri pertambangan selama 5 dasawarsa telah menanamkan reputasi Petrosea.
Reputasi ini kemudian mendapatkan validasi dari dunia internasional pada tahun 2009.
Ketika Petrosea menjadi satu-satunya perusahaan tambang dan satu-satunya perusahaan milik Indonesia.
Yang terpilih oleh World Economic Forum untuk masuk ke dalam Global Lighthouse Network.
Berkat kesuksesannya mengimplementasikan teknologi industri 4.
Hal ini memantapkan posisi Petrosea sebagai pelopor digitalisasi di industri pertambangan Indonesia.
Selain pengalaman selama hampir setengah abad.
Kemampuan untuk cepat beradaptasi dalam setiap perubahan situasi.
Kondisi dan tantangan bisnis turut membuat Petrosi bangkit lebih cepat.
Hal ini dibuktikannya dengan keberhasilan Petrosea mencatatkan laba bersih sebesar 32 juta dolar Amerika Serikat.
Pada tahun 2020 yang merupakan all time best financial performance perusahaan.
Bahkan pada semester pertama tahun 2021, Petrosea telah mencatatkan laba sebesar 11,76 juta dolar Amerika Serikat.
Perolehan tersebut lebih besar 29,80% dibandingkan periode yang sama di tahun 2020.
Presiden Direktur Petrosi Hanifa Indrajaya menyebut.
Bangkitnya Petrosi sepanjang tahun 2020.
Berkat program transformasi digital yang menyeluruh dan berkelanjutan.
Program itu merupakan gagasannya yang tertuang dalam Project Minerva dan berlangsung sejak tahun 2000.
Menurutnya, di masa pandemi ini, Petrosi perlu fokus untuk mempercepat proses diversifikasi usaha.
Dengan menjalankan beberapa peluang bisnis di proyek mineral seperti emas dan bauksit.
Sebagai bentuk kepedulian terhadap keberagaman dan kelestarian lingkungan dalam menghadapi COVID-19.

Terus berusaha untuk memastikan kesehatan dan keselamatan karyawan serta masyarakat sekitar.
Dengan melakukan tes untuk deteksi dini COVID-19 secara rutin.
Selain itu, Petrosi turut mendukung program vaksinasi gratis sebagai bagian dari komitmen Petrosi.
Untuk membantu pemerintah Indonesia dalam mengatasi pandemi.
Halo, selamat berjumpa kembali dalam Leaders Corner bersama saya Frida Letwina.
Di saat sebagian besar perusahaan mengalami kesulitan atau bahkan ada beberapa yang gulung tikar akibat pandemi,
Perusahaan pertambangan PT Petrosea Tbk justru berhasil membukukan kinerja terbaiknya sepanjang tahun 2020 lalu.
Siapakah sosok pemimpin yang berhasil membawa Petrosi melewati berbagai tantangan?
Memanfaatkan setiap kesempatan dan juga memvalidasi strategi perusahaan dengan hasil kinerjanya.
Kita akan langsung temui Presiden Direktur PT Petrosi Tbk,
Dan kini sudah bersama saya Presiden Direktur PT Petrosea Tbk, Hanifa Indrajaya.
Pak Hanifah, terima kasih Pak atas waktunya bersama CNN Indonesia.
Dan juga selamat atas prestasi yang sudah dicapai PT Petrosea Tbk di tahun 2020.
Ini mencapai all time best-nya ya Pak ya, bahkan sepanjang sejarah Petrosea yang hampir 50 tahun.
Laba bersih naik kalau tidak salah 3,5%.
Yang mencapai sekitar 32 juta dolar Amerika ya, atau sekitar 470-an miliar rupiah.
Dan ini dicapai di tengah-tengah masa pandemi.
Dan kalau saya boleh berpikir mungkin yang paling bertanggung jawab ini Anda nih orangnya.
Karena Anda yang memimpin Petrosi selama ini.
Daripada saya manggil Pak Hanifah, boleh saya panggil Pak Bobot saja ya?
Karena Anda mungkin lebih dikenal dengan nama Pak Bobot ya.
Pak Bobot, Anda menjabat sebagai pemimpin di Petrosi ini sudah 5.
dan tentunya keberhasilan anda
Dan tentunya keberhasilan yang diraih oleh Petrosi ini adalah upaya konsisten yang dilakukan selama ini selama 5 tahun ya Pak ya.
Bisa Anda share dengan kita kiat-kiat atau rahasia di balik kesuksesan ini?
Dengan senang hati, tapi ceritanya bisa panjang nih, Frida.
Sambil jalan aja yuk. Oke.
Frit, sebenarnya financial performance, laba atau kinerja.
Keuangan secara yang lebih luas.
Itu hanyalah validasi dari strategi yang tepat.
Dengan eksekusi yang efektif.
Yang berdasarkan atau berakar pada purpose.
Jadi kalau 5 tahun ini, terutama bahkan pada masa pandemi.
Itu merupakan validasi bahwa strategi yang kita lakukan itu merupakan strategi yang tepat.
Dan memang kita berupaya untuk bisa mengimplementasikannya.
Dengan sangat efektif.
Tapi mungkin yang lebih mendasar.
Yang menjadi akar dari semua itu.
Adalah bagaimana kita meyakinkan diri kita.
Baik dari top level management.
Dan keseluruhan organisasi mengenai purpose kita.
Strategi yang sangat baik dan sangat tepat pun tidak akan menghasilkan.
Jadi kalau saya lihat itu hanyalah merupakan validasi dari keyakinan kita. Gitu.
Dan kalau ditanya lebih lanjut, apa sih purpose-nya Petrosea?
Mungkin lebih personal sifatnya kali ya.
Selain itu juga tentunya perusahaan untuk sukses pasti ada suatu hal yang
Menjadi trigger begitu.
Atau terobosan yang memicu kesuksesan dari perusahaan tersebut.
Saya notice nih di tahun 2018 lalu.
Ada suatu terobosan mungkin yang dilakukan oleh Petrosi.
Ada Project Minerva yang Anda mulai.
Dan ini berhasil membantu Petrosi mengatasi segala macam tantangan.
Dan bahkan ini mendapat pengakuan ya.
Dari dunia internasional.
Apa yang melatar belakangi Anda untuk memulai Project Minerva ini?
Sebenarnya kembali kayak tadi yang saya sampaikan.
Kalau memang kita yakin kita harus deliver value kepada klien kita.
Kita akan cari cara untuk bagaimana bisa merealisasikan value itu terdeliver.
Minerva itu sendiri sebenarnya singkatan dari Mining Engineering Advanced Analytics.
Pada saat industri kita itu mengalami tantangan yang sangat berat.
Dengan penurunan harga komoditi yang luar biasa.
Dengan kompetisi yang luar biasa.
Dengan kebutuhan capex yang luar biasa.
Kita tahu betul gitu, bahwa untuk kita tetap bisa survive.
Kita harus bisa secara konsisten mendeliver value itu kepada klien.
Dan salah satu yang menjadi trademarknya Petrosi adalah operational excellence kita.
Kita punya strategi sampai kita beri nama 3D.
Nomor satu diversifikasi.
Nomor dua digitalisasi.
Nomor tiga, dekarbonisasi.
Jadi memang diversifikasi itu maksudnya untuk kita mempunyai kemampuan untuk mendiversify away.
Dari komoditas yang fossil based, yang non sustainable.
Menuju ke mineral-mineral yang diperlukan untuk sustainable energy atau mungkin untuk elektrifikasi.
Melalui kemampuan digitalisasi kita.
Sehingga kita bisa allow untuk keep on menawarkan value proposition.
Secara efektif melalui digitalisasi.
Memang untuk dekarbonisasi.
Kita melihat bahwa dekarbonisasi adalah purpose yang jangka panjang.
Yang akan sangat relevan untuk strategi perusahaan.
Karena memang environmental sustainability itu merupakan tantangan society jangka panjang yang sudah tidak bisa lagi kita nafikan.
Nah, Pak Bobot, itu kan 2018 tuh Project Minerva.
Setahun kemudian 2019, Petrosi diakui oleh World Economic Forum.
Sebagai perusahaan milik Indonesia yang masuk dalam Global Lighthouse Network. Itu
Apa maksudnya dan apa artinya bagi Anda?
Meskipun kita waktu mengimplementasikan digitalisasi bahkan berhasil dan segala macam.
Kita tahu aja nggak ada yang namanya World Economic Forum, Global Lighthouse Network. World Economic Forum dengan Global Lighthouse Network.
Atau apa pun juga.
Tahu-tahu kita disuruh daftar.
Kebetulan konsultan kita bilang, "You daftarlah," gitu.
Ya kita daftar.
Perusahaan dari seluruh dunia, dari semua industri.
Dan hanya dipilih 13.
Kembali lagi, itu merupakan validasi dari strategi kita.
Karena orang bilang revolusi industri 4.
Revolusi itu baik digital, baik industri, or otherwise.
Bisa menyentuh grassroots.
Sifatnya itu memang harus bisa menyentuh grassroots.
Nah, Pak Bobot, Anda kan memulai karir Anda di Petrosi dari grup ya, Indika Energy ya.
Pak Bobot gabung dengan Indika Energy tahun
Tidak salah. Dan Anda memainkan peranan penting di sedikitnya ada tiga aksi korporat nih.
Yang saya tahu dari Indika Energy yang Anda turut ambil peranan.
Yang Indika Energy keluarkan pada waktu itu.
Dan kemudian akuisisi dari Petrosi itu sendiri.
Bisa Anda elaborasi nih, Pak, ceritanya?
Kalau lihat perjalanan karir saya gitu.
Memang mungkin sudah muter cukup banyak.
Dari benar-benar dari bidang finansial, dari investment bank.
Ke rating agency, ke korporasi di holding, sampai ke operating company.
Jadi mungkin ya cukup banyak aspek yang saya lihat.
Tapi memang di awal Indika itu benar-benar saya melakukan corporate action.
Dari sisi korporasi itu sendiri.
Nah, sebenarnya banyak pelajaran yang saya petik di situ.
Karena di situlah saya mulai mencoba membungkus gitu ya.
Dan cerita Indika waktu itu masih sangat nascent.
Dan bagaimana membungkus itu dalam satu offering.
Dalam satu penawaran obligasi.
Yang ternyata penawarannya sangat sukses.
Dan itu menjadi salah satu pivotal point.
Perkembangan Indika selanjutnya.
Menarik sekali nih Pak Bobot.
Sudah bercerita mengenai ya lebih kurang semacam validasi ya Pak ya.
Atau pengakuan dari apa yang sudah dikerjakan perusahaan selama ini.
Sehingga akhirnya bisa mencapai kesuksesan.
Yang sudah dibuktikan juga tahun 2020 lalu.
All time bestnya.
Tapi tentunya sekarang kan kita banyak mengalami tantangan nih.
Terlebih-lebih karena pandemi masih terus berlanjut hingga sekarang.
Dan tidak tahu sampai kapan ya.
Tapi kita akan bicara mengenai tantangan-tantangan ini.
Setelah jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami, Leaders Corner with Frida Lidwina.
Dan tentunya Presiden Direktur PT Petrosi Tbk Hanifa Indrajaya.
Akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih Anda kembali bersama kami di Leaders Corner with Frida Lidwina.
Dan masih bersama saya Hanifa Indrajaya, Presiden Direktur PT Petrosea Tbk.
Namun sebelum saya lanjutkan kembali bincang-bincang kami.
Saya tekankan bahwa sebelum produksi dari Leaders Corner ini dimulai,
Seluruh kru yang bertugas termasuk saya dan juga narasumber.
Sudah melakukan tes swab antigen dengan hasil negatif.
Kita balik lagi bicara mengenai tantangan nih yang dihadapi oleh Petrosi.
Pandemi COVID-19 sudah berjalan, ini sudah 2 tahun ya Pak ya.
Dan apa sebenarnya yang akan terjadi terhadap industri mining di tengah-tengah pandemi ini?
Khususnya Petrosi sendiri.
Dan tantangan terbesar apa yang selama ini sudah dihadapi oleh PT Petrosea sendiri?
Itu pertanyaan yang sangat bagus, Frida.
Saya rasa tidak ada orang yang bisa menjawab.
Dengan pasti apa yang akan terjadi.
Dan sudah pasti kita sekarang harus menerima bahwa COVID adalah kenyataan yang harus bersama kita untuk waktu yang lebih lama.
dan kita akan hidup dengan covid sembilan belas
Kita mungkin harus hidup dengan COVID.
Tapi kalau kita lihat secara lebih luas lagi.
Sebenarnya apa yang di-trigger oleh COVID ini?
Itu sudah terjadi lama sebelumnya.
Jadi sebelum COVID sebenarnya perubahan atau perubahan yang sangat mendasar.
Seismic shift yang terjadi di industri itu sudah lama terjadi.
Di mana industri mineral itu mengalami tantangan yang luar biasa.
Di mana society atau masyarakat dunia secara luas itu sudah menuntut.
Cara kerja atau cara eksploitasi yang jauh lebih sustainable.
Jauh lebih ramah lingkungan.
Seismic shift ini juga terjadi dalam banyak hal yang tercermin dalam volatilitas harga komoditas.
Digitalisasi itu juga merupakan salah satu aspek dari seismic shift, perubahan yang luar biasa.
Jadi pandemi ini sebenarnya hanya mengakselerasi tren-tren itu.
Kita sekarang work from home itu menjadi normal.
Padahal apa yang kita pakai untuk work from home bahkan setahun, 2 tahun, 3 tahun sebelum pandemi sudah ada.
Teknologi untuk melakukan hal itu juga sudah ada ya?
Teknologinya sudah ada.
Kita bisa kok bekerja seperti itu gitu.
Dan apa yang terjadi dengan pandemi itu?
Salah satu ya memang pandemi ini adalah tragedi buat kemanusiaan.
Tapi salah satu yang
Sisi positifnya kalau kita bisa lihat.
Carbon emission paling rendah selama mungkin 50 tahun terakhir itu terjadi justru di rentang waktu tahun 2020.
Jadi sebenarnya manusia bisa berinteraksi gitu atau berkegiatan tanpa harus membakar atau menghasilkan segitu banyak karbon.
Itu salah satu contohnya.
Oh, artinya semua yang kita lakukan ini.
Itu mempunyai implikasi di masa yang akan datang.
Dan wah, ternyata apa pun yang kita gunakan untuk bisa survive atau get by pandemi ini udah tersedia juga sebelumnya.
Dalam hal tantangan, sebenarnya tidak berubah.
Jadi kalau saya bilang bahwa seismic shift-nya itu terjadi dan ini diakselerasi.
Jadi memang tantangan paling besar adalah apakah kita bisa.
Lebih cepat lagi mengantisipasi apa yang akan terjadi oleh seismic shift dalam industri.
Di dalam market yang relevan buat kita.
Industri pertambangan dan juga mungkin industri perminyakan nih Pak Bobot.
Apakah ini masih akan menjadi suatu vibe yang positif di tengah-tengah tren yang sekarang orang kan?
Ini apakah akan tetap menjadi suatu hal yang positif di masa yang akan datang?
Itu adalah salah satu seismic shift yang harus kita address.
Dalam artian address itu kita bagaimana kita memposisikan diri dengan pergeseran ini.
Pergeseran ini terjadi karena memang itu adalah tuntutan society.
Tuntutan masyarakat dunia.
Tapi kita harus ingat bahwa pertambangan terutama.
Produksi mineral itu merupakan bagian yang tidak terpisahkan dari kebudayaan manusia.

Bahkan kalau dalam sejarah.
Kita bahkan menamakan era peradaban manusia itu dengan mineral.
Zaman batu, Zaman perunggu, zaman besi, zaman baja, steel age, di industrial age. Iya, zaman batu benar. Iya.
Anniversary juga begitu ya.
Anniversary juga begitu.
Jadi mineral itu sangat lekat dengan peradaban manusia.
Bagaimana kita bisa memposisikan diri kita?
Bagaimana kita bisa memposisikan Petrosi di dalam industri pertambangan mineral.
Yang kembali lagi kayak tadi.
Bisa memberikan value baik kepada klien.
Tapi yang lebih penting lagi, kebermanfaatan atau kemaslahatan kepada society.
Jadi salah satu strategi kita, D yang pertama itu, diversifikasi kita.
Memang kita mendiversify away dari fossil base atau carbon base.
Kalau carbon base ada juga mineral yang carbon base.
Jadi mungkin fossil based energy.
Menuju ke mineral-mineral yang akan sangat critical buat elektrifikasi.
Jadi mineral-mineral itu pun.
Akan menjadi sangat kritikal gitu untuk bisa ditambang dengan baik.
Dengan sustainable, dengan harga yang terjangkau.
Supaya adopsi teknologi yang lebih sustainable itu.
Jadi harus murah gitu.
Dan dalam jumlah atau dalam ketersediaan yang bisa memenuhi permintaan.
Nah, Pak Bobot.
Tahun 2020 sudah lewat, hasilnya all time best.
Dengan tantangan-tantangan yang tadi sudah diceritakan oleh Pak Bobot.
Mungkinkah akhir tahun ini 2021 kita hidup dengan COVID?
Ada another all time best lagi yang dibukukan oleh Petrosi?
Mudah sekali kita untuk fokus.
Ke target-target tahunan.
Tapi kalau kita memiliki.
View, memiliki strategi yang bisa kita execute secara efektif.
Dalam rentang waktu yang lebih pendek.
Kalau kita bisa mendamaikan.
Kebutuhan jangka panjang gitu loh.
Strategic goals jangka panjang.
Dengan keperluan implementasi jangka pendek.
Implementasi efektif jangka pendek.
Mudah-mudahan insya Allah gitu ya.
Dari tahun ke tahun kita akan melihat perbaikan.
Pak, kita sudah bicara mengenai the past ya.
Dulunya mulainya seperti apa.
Kemudian sekarang sudah bicara mengenai masa saat ini nih sekarang.
Kita mau menggali lebih dalam mengenai the future tentunya.
Looking ahead, Petrosea itu mau ke mana, seperti apa?
Tapi setelah sekali lagi jeda berikut ini ya.
Tetaplah bersama kami, Leaders Corner masih akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Leaders Corner.
Dan masih bersama saya Hanifah Indrajaya.
Presiden Direktur PT Petrosea Tbk.
Pak Bobot, kita mau bicara mengenai Petrosea ke depannya.
Tapi sebelumnya saya mau tahu lebih jauh mengenai jati diri Petrosi itu sendiri.
Apa sebenarnya arti dari nama Petrosi?
Kemudian skop pekerjaannya apa?
Proyeknya di mana saja.
Dan ke depannya nanti apakah Petrosi ini akan tetap setia mempertahankan posisinya?
Di tengah-tengah perkembangan industri pertambangan dan energi saat ini.
It's a loaded question.
Tapi menarik sebenarnya, apa saya juga mau sharing mengenai Petrosi itu sendiri.
Petrosea berdiri di bulan Februari tahun
Jadi Februari 2022 ini akan genap berusia 50 tahun.
Sebuah institusi yang berumur lama, setengah abad.
Biasanya sudah mulai banyak legendanya.
Jadi kalau saya mau jawab apa arti Petrosea?
Nama awal Petrosia adalah Petroleum Southeast Asia.
Jadi benar-benar sangat narrow.
Di mana pekerjaan Petrosi adalah untuk men-serve sektor minyak dan gas bumi.
Dan disebut Southeast Asia karena pendirinya rata-rata memang expat dari luar Southeast Asia.
Tapi dengan seiring waktu.
Scope-nya memang makin melebar.
Dan bisnis yang berkaitan dengan oil and gas itu dari rekayasa konstruksi.
Kemudian menjadi supply base.
Tapi kemudian melebar ke sektor pertambangan.
Bahkan 30 tahun yang lalu, tahun 1990-an.
Petrosi sudah masuk ke sektor pertambangan.
Kontraktor mining, perusahaan kontraktor di bidang mining ini.
Petrosea tentunya bukan satu-satunya pemain.
Ada beberapa pemain lainnya yang juga tidak kalah hebat dengan Petrosi.
Tapi mungkin dalam soal umur ini Petrosi udah agak berpengalaman gitu.
Agak sepuh ini di bidangnya, di Indonesia khususnya. Nah,
Para klien ini mencari apa kalau mereka ingin mencari perusahaan kontraktor mining?
Apakah pengalaman yang bisa ditawarkan oleh Petrosea menjadi salah satu kunci?
Atau menjadikan daya saing terbesar dari Petrosea?
Atau apa lagi yang bisa ditawarkan kepada klien?
Mungkin history kita, heritage kita juga mendefine bagaimana kita melakukan sesuatu.
Jadi itu dia.
Sektor itu mungkin akhirnya becoming less important ketimbang dari purpose kita untuk men-serve atau meng-create value.
Di sektor pertambangan, karena history kita yang panjang.
Dan terus terang karena akarnya dari oil and gas.
Standar safety oil and gas itu biasanya sangat tinggi.
Luar biasa tinggi karena risikonya besar juga.
Dan standar-standar yang diterapkan itu dengan standar American Petroleum Institute dan segala macam.
Kita sudah terbiasa puluhan tahun bekerja.
Dengan cara oil and gas.
Kemudian menerapkan hal yang sama.
Itu di bidang pertambangan.
Memang ada differentiatornya.
Kita jadi punya differentiator dalam hal.
Kadang-kadang kita dituduh mahal.
Petrus itu mahal katanya.
Tapi terbukti bahwa kebetulan kontraknya udah expire.
Tapi kita pernah punya.
Maksudnya baru expire tahun kemarin.
Kontraktor tambang yang bukan top tier.
Mereka bahkan di middle tier aja juga bukan yang terbesar gitu, bukan yang terbesar.
Jadi kalau mahal nggak mungkin sebenarnya kita bisa bersaing.
Untuk mengerjakan proyek di pemilik tambang middle tier.
Karena kita bisa meng-unlock value yang jauh lebih besar.
Bukan berarti tidak penting.
Tapi begitu kita lihat.
Gitu bahwa price kita sebenarnya jauh lebih murah.
Karena value yang kita bawa jauh lebih besar.
Nah, Pak Bobot, Anda suka mengatakan bahwa Petrosi itu
No stranger to innovation, bahasa Inggrisnya ya.
Dan secara garis besar berbagai inovasi.
Tentunya sudah dilakukan oleh Petrosi.
Di antaranya ada penerapan strategi 3D yang tadi disebut-sebut.
Oleh Pak Bobot sering diversifikasi, digitalisasi, dekarbonisasi.
Nah, bisakah Anda jelaskan mungkin secara lebih detail?
Apa yang dimaksud dengan 3D itu?
Sebenarnya 3D ini bukan sesuatu yang coming out of the blue. The
Menuju ke yang sustainable.
Jadi dekarbonisasi apa sorry.
Diversifikasi itu adalah suatu yang niscaya.
Digitalisasi sebenarnya ya karena kita.
Yang tadi juga saya sampaikan gitu bahwa.
Karena kita.
Terus menerus mencoba untuk mempertajam kita punya operational excellence.
Dan juga memperkaya kita punya value proposition ke klien.
Akhirnya dengan kita mengadopsi teknologi digital.
Dengan digitalisasi di semua lini usaha kita sebenarnya.
Akhirnya kita tahu bahwa salah satu enabler kita.
Untuk diversifikasi adalah digitalisasi kita.
Kemampuan kita digitalisasi itu applicable untuk semua mineral.
Kemudian dengan kita diversifikasi dan menerapkan teknologi digital.
Actually kita tuh in a position, kita tuh memiliki posisi yang sangat baik.
Untuk mengaddress sesuatu yang udah menjadi concern the society.
Jadi memang ujung-ujungnya dari scope kita, kalau kita mau narrow down,
Dekarbonisasi, jadi kita mereduce carbon footprint.
Tapi artinya biaya kita juga turun.
Jadi ini juga tercermin di kita punya financial performance basically.
Jadi peningkatan laba itu.
Itu lebih di-drive oleh kemampuan kita untuk
Meningkatkan efisiensi dan efektivitas operasi melalui digitalisasi.
Strategi 3D kita ini udah istilahnya sudah tercermin di dalam financial performance kita.
Lagi-lagi sudah tervalidasi kalau
Sudah cukup dalam nih kita bicara mengenai Petrosi.
Dan saya ingin tahu lebih jauh mengenai gaya kepemimpinan dari Pak Bobot ini sebenarnya.
Dalam memimpin Petrosi khususnya.
Tapi kita sekali lagi harus jeda dulu, kita lanjutkan setelah jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami, Leaders Corner.
Masih kembali bersama Presiden Direktur PT Petrosi Tbk Hanifa Indrajaya.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Leaders Corner.
Dan saya akan lanjutkan perbincangan dengan Presiden Direktur PT Petrosea Tbk, Hanifah Indrajaya.
Pak Bobot sebagai bagian nih ya dari penyusun sekaligus juga tentunya pelaksana strategi perusahaan.
Apa yang menjadi indikasi paling penting bagi Anda dalam menentukan apakah ini berhasil atau tidak berhasil?
Apakah ada improvement program dan portfolio balancing tertentu yang menjadi kunci bagi Anda?
Untuk memantau ini semua?
Indikator itu sebenarnya ada.
Leading maupun lagging indicator.
Tapi kalau kita terlalu theoretical about that.
Di dunia yang sangat dinamis perubahannya.
Apa yang menjadi leading indicator hari ini?
Itu sudah bisa jadi usang untuk menjadi bahan masukan.
Perencanaan bahkan besok.
Dunia itu berubah cepat sekali.
Mati-matian mencoba mencari gitu.
Apakah ada indikator-indikator utama yang bisa kita identify untuk perencanaan, Barometer gitu. barometer gitu.
Lebih baik kita lihat jangka panjangnya.
Memang di situ seninya adalah menerjemahkan sesuatu yang strategis jangka panjang.
Ke dalam penggal-penggal eksekusi jangka pendek.
Kalau kita tahu yang jangka panjang.
Nah, ini berkaitan sama yang kedua.
Yang menjadi priority hari ini bukan berarti besok akan menjadi priority.
Dan itu sangat dinamis.
Jadiin di proyek A hasilnya ini.
Kemudian dari sini kita lihat.
Tapi ya harus ada keberanian gitu loh.
Harus ada keberanian, termasuk keberanian untuk salah.
Dan gagal juga.
Nah, mengingat.
Tentunya pentingnya sumber daya manusia bagi perusahaan sebagai aset.
Bagaimana Anda memastikan bahwa strategi perusahaan ini sesuai dengan nilai-nilai yang dianut oleh Petrosea?
Kalau tidak salah ada yang disebut action ya, Pak Bobot ya.
Seperti apa itu?
Semua kegiatan manusia, baik itu kegiatan usaha atau kegiatan sosial, rumah tangga, apa pun juga yang manusia kerjakan.
Ujung-ujungnya itu mengenai manusianya.
Jadi memang human capital itu adalah hal yang inti dalam artian kita mulai dari manusianya.
Dan harus berakhir di manusianya.
Kita hanya bisa melakukan transformasi.
Kita mengajak satu korporasi itu untuk melakukan perubahan dari satu bentuk ke bentuk lain.
Dari satu cara melakukan usaha menjadi cara yang lain.
Bahkan sering kali itu loncat.
Bukan melalui proses yang linier, tapi proses yang loncat.
Manusianya harus yakin.
Karena kalau mereka yakin.
Dia akan memastikan bahwa apa yang kita ingin capai bersama itu.
Itu akan tercapai.
Karena ini tujuan bersama.
Kembali lagi sharing tadi.
Tapi ini satu hal yang sering dilupakan.
Kalau kita merubah satu organisasi,
Harus kita rubah manusianya.
Bagaimana merubah manusianya?
Yang nomor satu pola pikir.
Sehingga dari pola pikir yang berubah.
Dengan pola kerja.
Tapi ada satu hal yang kadang-kadang kita juga fail to recognize.
Atau terlambat merecognize.
Dengan kita rubah manusianya.
Kita rubah pola pikirnya.
Yang juga berubah tuh ekspektasinya.
Nah, itu harus.
Bisa dijawab oleh pimpinan.
Ataupun apa pun juga.
Apakah kita bisa cater?
Jadi ini adalah suatu
It's a dance. Kita.
Untuk bisa mengangkat perusahaan.
Orangnya harus kita rubah.
Tapi dengan orang yang berubah.
Ekspektasi Atas perusahaan berubah. perusahaan juga berubah.
Tapi inilah dinamikanya.
Inilah yang harus kita balance.
Dan inilah yang sebenarnya ya artnya di sini.
Petrosi itu punya komitmen apa ke depannya?
Kan tadi sudah dikatakan Pak Bobot.
Manusia itu penting.
Tapi yang penting juga lingkungan sekitar kan?
Apa yang akan diberikan oleh Petrosi?
Dalam arti komitmen terhadap manusia.
Dan lingkungan sekitar.
Mungkin dalam program corporate social responsibility-nya.
Kalau saya sih.
Nggak tahu ya gimana kalau dijabarkan dalam CSR.
Tapi menurut saya.
Di mana pun kita berada.
Jadilah tetangga yang baik.
Jadilah tetangga yang baik.
Jadilah orang yang membawa kemaslahatan.
Dan jangan sampai kita membawa mudarat.
Atau membawa hal yang buruk.
Tapi memang CSR ini.
Sudah saatnya untuk di reinvent.
Dalam artian CSR.
Menyisakan sekian dari pendapatan perusahaan untuk.
Kalau saya rasa ya.
Saya rasa daripada kita sekedar memberikan atau menyisihkan sekian persen.
Dari penghasilan perusahaan untuk CSR.
Mendingan kita modalin.
Daripada ngasih ikan, lebih baik kasih kail.
Jadi konsepnya itu mulai kita rubah ke arah social enterprise. Di mana
Kita memberdayakan masyarakat.
Untuk menjadikan enterprise yang sustainable.
Untuk memperbaiki keberadaannya lah.
Kehidupannya itu meningkat.
Sehingga kemampuan untuk menghasilkan surplus.
Kemampuan untuk menghasilkan kemakmuran itu.
Tidak lagi tergantung sama kita.
Sudah banyak kita gali mengenai Petrosi.
Gaya kepemimpinan Pak Bobot.
Di segmen berikutnya.
Saya mau gali mengenai Hanifah Indrajaya.
Personal dari Pak Bobot itu sendiri.
Tapi setelah jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami Leaders Corner.
Masih kembali sesaat lagi.
Bahwa Petrosea itu adalah perusahaan yang cepat beradaptasi.
Apa ini ada kemiripan dengan Anda sendiri?
Dan perjalanan karir Anda mungkin selama ini. Mungkin ya.
Apa pun juga ya.
Apa pun juga yang kita lakukan itu pasti cerminan dari.
Pribadi kita, dan pribadi kita itu adalah bentukan dari pengalaman hidup kita.
Jadi mungkin, aduh, kalau saya quote gitu kesannya ini ya, apa?
Yang penting dalam hidup itu bukan berapa kali kita jatuh.
Tapi bahwa kita harus bangkit satu kali lebih banyak dari kita jatuh. Iya.
Jatuh 8 kali, kita bangkit 9 kali, aman.
Resilient itu bahkan itu lebih dari itu.
Resilient itu bukan.
Hanya survive, bukan hanya bisa bangkit setelah jatuh.
Tapi bisa menjadi lebih baik setelah jatuh.
Jadi bangkit dan bangkit lebih kuat gitu dan lebih baik daripada waktu sebelumnya.
Saya rasa saya banyak sharing sama kawan-kawan di Petrosea gitu.
Di semua layer organisasi dan di semua lini organisasi.
Mengenai pengalaman hidup saya dan bagaimana itu translate.
Ke kehidupan mereka masing-masing.
Tapi bagaimana itu juga bisa ditranslate ke dalam kehidupan kita sebagai satu kolektif ya.
Manusia yang kita namakan Petrosi.
Sampai istilah kita aja tuh Petrosi rumah kita gitu.
Kita Petrosi rumah kita.
Melihat karir Anda sekarang.
Gaya kepemimpinan Anda, cara Anda menyusun strategi.
Itu sedikit banyak dilatar belakangi oleh
Pekerjaan Anda dulu kah?
Yang sempat menjadi analis, kemudian.
Ada satu lagi sebenarnya yang juga itu. Satu lagi,
Kita sama-sama Berklee.
Oh iya, benar-benar.
Ya, sebenarnya ya memang pastilah kayak saya bilang tadi gitu.
Apa yang kita lakukan itu cerminan dari pribadi kita.
Dan pribadi kita itu adalah cerminan dari pengalaman hidup kita.
Banyak sekali itu pengalaman finance.
Yang saya jalani itu membentuk bagaimana saya melihat sesuatu.
Tapi satu hal yang saya sadari setelah puluhan tahun di industri finance.
Kemudian enaknya transisi saya itu melalui saya jadi analis di rating agency.
Sebelum masuk ke dunia korporasi.
Saya udah cukup banyak melihat dari berbagai angle satu usaha gitu.
Usaha itu adalah kegiatan yang menghasilkan surplus finance.
Jadi saya melihat dari banyak angle.
Seringkali latar belakang seseorang itu malah menyandra seseorang.
Saya rasa apa pun juga latar belakang.
Selama kita bisa open minded.
Melihat itu dalam spektrum.
Dan perspektif yang lebih luas.
Saya rasa kalau ada keinginan itu kita lebih bisa untuk come up dengan solusi yang efektif terhadap problem.
Jadi kita mempunyai wawasan yang lebih luas.
Dan set of tools yang lebih banyak.
Untuk bisa mengaddress problemnya.
Jadi apa istilahnya?
Nah, salah satu problem yang kita hadapi tentunya adalah ketidakpastian.
Kita tidak akan tahu apa yang terjadi.
Bicara balik lagi ke pandemi COVID-19 ini.
Nah, apa fokus Anda dalam mengatasi problem ini?
Hanya ada dua hal yang pasti dalam hidup.
Nomor satu mati.
Nomor dua pajak.
Jadi kalau kita udah ngasilin duit udah pasti pajak.
Kita hidup udah pasti mati.
Other than that, itu ya semuanya tidak pasti.
Dan ini banyak belajar gitu kalau kita berolahraga ya.
Kebetulan saya senang olahraga.
Nyaman dalam ketidaknyamanan.
Kalau lari, heartbeat.
Kalau untuk seumur saya gitu 155 ke atas gitu tuh, waduh, sangat uncomfortable gitu.
Tapi kalau kita terlatih.
Kita bisa nyaman dalam hard 155, 156, bahkan 160.
Nyaman aja terus.
Jadi kita harus biasa nyaman dalam ketidakpastian.
Nyaman dalam ambiguitas.
Nyaman dalam volatilitas.
Pak Bobot tadi sudah mention Anda senang berolahraga.
Olahraganya kan ada banyak.
Salah satu yang saya tahu adalah tinju.
Apa hubungannya bisnis sama tinju nih, Pak Bobot?
Kenapa bisa suka sama tinju?
Sebenarnya sih nggak ada hubungan.
Dulu dari SMA ya, saya itu tinju.
Tapi ada satu hal yang memang dari awal saya senang sekali tinju.
Kalau diperhatikan gitu ya.
Pak Bobot, kalau kita lihat kan setiap hari pasti menawarkan kesempatan yang baru.
Nah, kalau ditanya nih, ada new growth opportunity apa yang Anda lihat selama ini yang ini tidak boleh tidak dilewatkan?
Yang lucunya begini, Fred.
Tapi sekarang itu.
Kecepatan perubahan ini yang luar biasa.
Yang tidak boleh kita miss adalah.
Kita membuat diri kita sangat familiar dengan enabler.
Sehingga kita bisa tetap relevan.
Dengan apa pun juga yang terjadi.
Perubahan yang cepat ini.
Enablernya apa sih gitu loh.
Kuncinya di mana sih gitu loh?
Itu sudah punya aplikasi.
Yang kalau tidak dia didisrupt oleh
Dia tidak utilize itu sehebat sekarang ini.
Berarti ada triggernya dulu.
Datang dari persaingan.
Datang dari persaingan, tapi.
Ya harusnya bersyukur karena ada persaingan.
Ternyata dia punya sesuatu enabler yang luar biasa gitu. Iya.
Yang luar biasa gitu. Nah.
Yang tidak boleh terlewat tuh itu.
Momen-momen di mana yang sebenarnya.
Sebenarnya kita juga punya kok.
Ternyata menjadi enabler yang bisa meleverage kita.
Jauh lebih cepat dari yang lain.
Tapi looking inward juga sama pentingnya gitu.
Kalau saya lihat sih itu.
Apa yang spesifik tentang itu?
Segala sesuatu yang bisa diberdayakan oleh digital.
Segala sesuatu yang bisa diberdayakan oleh the Internet of Things.
Nah, Pak Bobot, pertanyaan terakhir nih untuk bincang-bincang kita.
All time best 2020 sudah tercapai.
Apa target Anda selanjutnya?
Sudah pasti itu keinginan saya.
Tapi kalau misalnya saya disuruh pilih antara itu.
Sesuatu yang jangka panjang.
Saya rasa saya akan milih tanpa mikir.
Saya akan milih yang jangka panjang.
Kalau yang paling jangka panjang, ultimately.
Adalah bagaimana kita bisa membawa sebesar-besarnya.
Kebermanfaatan dan kemaslahatan.
Artinya keberadaan Petrosi ini.
Memberikan value kepada company.
Kepada clients, kepada masyarakat.
Sehingga value proposition, value yang kita berikan ini.
Bisa memungkinkan suatu masyarakat yang lebih baik.
Kita akan melaksanakan 3D kita.
Bisa memiliki akses kepada mineral-mineral.
Yang akan memungkinkan elektrifikasi.
Atau akan memungkinkan renewable energy.
Untuk bisa lebih terjangkau.
Dalam skala yang jauh lebih besar.
Pak Bobo, terima kasih sekali lagi.
Sudah berbagi cerita dengan CNN Indonesia.
Semoga sukses selalu, Pak.
Amin. Terima kasih.
Itulah tadi bincang-bincang saya dengan CEO atau
Presiden Direktur PT Petrosi Tbk Hanifa Indrajaya.
Semoga perbincangan kami dapat berguna bagi Anda.
Dan memberikan inspirasi bagi Anda dalam menjalani.
Baik kehidupan pribadi maupun kehidupan bisnis ke depannya.
Saya Frida Litwina undur diri.
Terima kasih, sampai jumpa.